Enam orang atlet PON 20 Papua asal Nusa Tenggara Barat tiba di daerah asal dengan membawa 15 medali emas, 11 perak, 12 perunggu.
Para atlet ini mengikuti 19 cabang olahraga dan berhasil menempati urutan ke-9 dari seluruh peserta PON Papua.
Warga dan keluarga atlet peserta PON ke-20 Papua menyambut meriah 106 orang atlet asal Nusa Tenggara Barat di Bandara Internasional Lombok, Zainuddin Abdul Majid, Minggu siang.
Dalam PON ke-20 Papua ini, atlet asal NTB berhasil meraih 15 medali emas, 11 perak, dan 12 medali perunggu.
Perolehan tersebut menempatkan Nusa Tenggara Barat pada posisi ke-9 klasemen.
Ketua rombongan atlet NTB mengakui PON 20 Papua ini menjadi capaian tertinggi atlet NTB dalam perolehan emas.
Karena sebelumnya di PON Riau dan PON Jawa Barat, NTB hanya memperoleh 11 medali emas.